Hingga Minggu pagi, banjir belum kunjung surut di kawasan pesisir pantai selatan Kebumen.
Ratusan warga harus dievakuasi akibat banjir yang dinilai masih cukup tinggi.
Petugas gabungan TNI, Polri, dan relawan BPBD mengevakuasi warga pesisir pantai selatan.
Tepatnya di Desa Sidodadi, Kecamatan Puring, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah, Minggu pagi.
Sedikitnya 560 warga di tiga desa di Kecamatan Puring.
Yakni Desa Sidodadi, Madurejo, dan Sidobunder.
Harus dievakuasi karena ketinggian air banjir yang mengenangi dua kecamatan tersebut dinilai masih cukup tinggi.
Ketinggian air saat ini mencapai 50 cm, setelah sebelumnya pada Sabtu sore mencapai kurang lebih 1,5.
Meter. Air masuk ke rumah atau gimana? Masuk rumah. Dari hari apa? Dari kemarin sih pas. Dari kemarin. Iya, dari jam 10 pagi, jam 10 malam. Dari akhirnya ngungsi. Iya. Sebelumnya emang udah pernah mengalami banjir seperti ini belum? Pernah tahun.
2001.
Meski demikian, tidak sedikit warga yang enggan untuk dievakuasi dan memilih bertahan di rumah masing-masing untuk menjaga harta benda.
Ada beberapa yang memang tidak mau dievakuasi karena masih menunggui hewan ternak peliharaannya.
Dan beberapa rumah yang mungkin ada harta bendanya yang ditunggui karena memang rumahnya sudah ditinggikan.
Jadi tidak masuk air.
Namun akses keluar masuknya saja yang tidak bisa.
Sebelumnya, hujan deras yang terjadi pada Rabu lalu mengakibatkan 74 titik di Kebumen diterjang banjir.
Ketinggian air diprediksi akan kembali tinggi jika hujan deras dalam waktu lama kembali mengguyur wilayah ini.
Heri Sugiarto, Kebumen.